Tapi kita nyari kerja di mana ya?
Gimana kalau kita kerjanya di pasar aja?
Dulu bunda aku cepat dapat kerja di pasar.
Soalnya ada banyak orang yang butuh bantuan.
Yaudah yuk kita ke pasar.
Ke mana perginya Bening?
Balikin, Aura.
Kamu mau ngapain sama sapu tangan bunda aku? Maafin aku ya, Bening. Aku harus buang sapu tangan ini. Aku
Mau lihat kamu terus-terusan nangis. Kangen bunda kamu. Jangan.
Cuman barang satu-satunya punya Bunda yang aku punya.
Buang barang ini. Kalau enggak kamu bakal terus-terusan nangis.
Mikirin bunda kamu. Aku mau.
Balikin sarung kuda aku ke Agus, balikin, balikin. Maafin aku, Bening. Aura, sini Aura, Aura, Aura.
Udah, aku Laura. Iya. Itu Bening. Bening! Bening!

Aku
Aku
Aku
Aku
Ah. Ya ampun, maaf banget, Pak, maaf banget.
Pak, saya nggak sengaja.
Aduh, Mas, gimana sih nggak hati-hati, Mas?
Maaf, saya nggak sengaja.
Saya ganti semuanya.
Maafin aku ya, Bening.
Kamu jangan nangis.
Aura, balikin sapu tangan muda aku ya.
Yaudah, aku balikin.
Kamu gak boleh nangis terus kalau mikirin bunda kamu.
Makasih, Aura.
Kan kamu sendiri yang bilang.
Kalau kita lagi sedih.
Kita harus sholat dan berdoa.
Kalau misalnya kamu juga lagi sedih.
Kamu juga harus sholat.
Harus berdoa sama Allah.
Udah yuk.
Sekarang kita cari kerja lagi.
Tapi kita nyari kerja di mana ya?
Gimana kalau kita kerjanya di pasar aja?
Dulu bunda aku cepet dapat kerja di pasar.
Soalnya ada banyak orang yang butuh bantuan.
Yaudah yuk kita ke pasar.
Ke mana perginya Bening?
Kayaknya di pasar ini banyak orang yang perlu dibantuin ya.
Untuk bawa bawa barang.
Tuh, kayak yang situ tuh.
Ibu-ibu itu tuh bawa barang sampai keberatan kayak gitu.
Bunda coba tawarin bantuan dulu ya.
Kita cari kerja yuk.
Kita bantuin orang itu yuk.
Saya bantuin ya.
Saya bantuin ibu bawain belanjaan ini ya, Bu.
Saya juga mau bantu.
Aduh, ini anak kecil ngapain?
Nggak usah, ibu bisa bawa sendiri.
Tapi kita mau bawain belanjaan ibu.
Mau dibawa kan tadi ibu bilang.
Gak usah, ibu bisa bawa sendiri.
Coba cari di dalam.
Aku gagal untuk ketemu Kanesa lagi.